Terkuaknya kasus korupsi alokasi dana desa oleh KPK seperti semakin menyayat rasa keadilan bagi masyarakat.
Bagaimana tidak, dana untuk warga miskin di pedesaan masih menjadi objek korupsi para aparat.
Lalu kenapa hal itu masih bisa terjadi? Apakah masih ada yang kurang dari sisi pengawasan dan pencegahan?
Untuk membahasnya sudah hadir di studio saat ini Yeni Sucipto yang merupakan Sekjen Forum Indonesia untuk Transparansi Anggaran atau FITRA.
Selamat malam Mbak Yeni, terima kasih sudah hadir.
Catatan Fitra sendiri ketika muncul operasi tangkap tangan terkait dengan dugaan kasus korupsi alokasi dana desa ini.
Apa yang Anda cermati? Apakah memang sejak awal Anda sudah menduga alokasi dana desa ini sangat rentan dikorupsi?
Sehingga dengan sistem yang mungkin masih belum baik dan sebagainya. Atau bagaimana menurut Anda?
Ini sebenarnya membuktikan apa yang kita khawatirkan atau kemudian kita gelisahkan pada waktu.
Dana desa.
Ini mengucur di tahun 2014. Jika kemudian tidak ada piranti sarana yang cukup mendukung untuk dana desa didistribusikan.
Ini pasti akan menjadi persoalan. Pertama, seperti yang tadi disampaikan oleh KPK itu hampir sama dengan hasil penelitian kita.
Oh, sebelumnya sudah menganalisis ini Fitra ya?
Betul, karena kita mengawal sebelum dana desa ini diketok ya oleh teman-teman di DPR begitu.
Nah, kami bicara soal regulasi. Oke, regulasi.
Ini masih tumpang tindih dan ini yang sangat membingungkan di beberapa desa.
Terutama berbicara soal bagaimana sinergisitas antara desa dengan kabupaten.
Nah, regulasi inilah yang kemudian berpeluang untuk dijadikan oleh elit-elit politik, dalam hal ini adalah berpeluang untuk dikorupsi.
Atau dilakukan kong kali kong karena regulasi ini lebih mengarah kepada intervensi dari kabupaten itu sendiri.
Kabupaten yang rentan memainkan.
Karena itulah kita menjadi maklum ketika melihat ada bupati yang juga ikut ditangkap KPK.
Saya contohkan umpamanya regulasinya adalah soal regulasi mengenai LKPP, soal pengadaan barang dan jasa.
Pengadaan barang dan jasa itu harus ada perda dari bupati.
Nah, itulah yang kemudian titik rawan kenapa kabupaten bisa melakukan intervensi di tingkatan desa.
karena dalam pengadaan barang dan jasa itu harus ada perda dari bupati
Hampir semua desa itu diatur oleh kabupaten.
Makanya kemudian elit-elit di kabupaten bisa melakukan intervensi.
Bisa melakukan kemudian mengarahkan kepada program dan proyek yang kemudian akan diselenggarakan oleh desa.
Itu di tingkatan regulasi saja.
Kemudian berbicara soal kapasitas.
Kapasitas mengenai di tingkatan desa.
Hampir rata-rata 74 ribu desa gitu kan.
Sampai detik ini mengenai sistem pengelolaan keuangan desanya itu sangat minim sekali.
Bagaimana kemudian mengelola berdasarkan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2000.
Sesuai dengan undang-undang desa atau sesuai dengan peraturan Kementerian Desa.
Atau kemudian sesuai dengan peraturan Kementerian Dalam Negeri.
Negeri. Itu masih bias sama sekarang.
Karena kan setiap kementerian lembaga.
Menurunkan aturan aturan yang berbeda.
Kalau di Kementerian Dalam Negeri itu berkaitan dengan persoalan apa? Persoalan sistem pengelolaan keuangan desa.
Itu bersifat administratif.
Kemudian berbicara soal peningkatan kapasitas dari penyelenggara desa.
Kalau Kementerian Desa dia berwenang untuk apa? Untuk mengawal bagaimana pengelolaan dana desa diarahkan.
Dalam peningkatan kapasitas.
Terutama berbicara soal pembangunan desa dan pemberdayaan desa dan BUMD.
Nah, itulah yang kemudian.
Kalau yang di Kementerian Dalam Negeri?
Kalau Kementerian Dalam Negeri adalah berbicara soal ini apa kapasitas penyelenggara pemerintah desa.
Sejauh mana mereka bisa menjalankan pengelolaan dana desa sesuai dengan administratif.
Menurut Anda itu pemisah.
Pemisahan tugasnya itu sangat clear atau masih bisa bias dan bertubrukan menurut Anda?
Kami pikir ini agak sedikit bertubrukan ya.
Karena kewenangan kementerian desa ini adalah mencoba untuk mengawal pendamping desa. Untuk apa?
Untuk kemudian mengawal penyelenggara pemerintah desa, dalam hal ini adalah kepala desa dan jajaran-jajarannya.
Karena kepala desa dan jajarannya ini menjadi tanggung jawab dalam kapasitasnya adalah di Kementerian Desa.
Nah, ini kan belum duduk bersama bagaimana mensinergikan kerja-kerja pendamping desa yang dicetak oleh Kementerian Desa.
Dengan penyelenggara desa yang dicetak oleh Kementerian Dalam Negeri dalam hal ini.
Nah, ini yang kemudian menjadi bagian dari evaluasi.
Ini saja masih membingungkan sebenarnya.
Membingungkan di tingkatan apa, di tingkatan.
Dengan apa namanya sebuah sistem yang masih membingungkan begitu dan masih ada peluang untuk saling bertabrakan begitu ya.
Hal ini yang menyebabkan kemudian penggunaan atau alokasi dana desa ini menjadi tidak tepat sasaran lalu menjadi sebuah kasus pidana begitu ya.
Ataukah aturan yang bertabrakan ini hanya menimbulkan celah dan dimanfaatkan orang orang yang melakukan itu?
Nah, maksudnya pidana ini terjadi karena aturan yang bertabrakan sehingga orang salah kemudian akhirnya salah by system gitu.
Ataukah sistem yang bertabrakan ini bisa melahirkan celah bagi orang orang yang ingin bermain dalam hal ini melakukan korupsi begitu lalu memanfaatkan ini?
Peluang-peluang itu bisa terjadi.
Satu, kalau berbicara soal regulasi.
Regulasi ini bisa dimanfaatkan oleh elit elit atau kemudian oleh oknum yang tidak bertanggung jawab.
Yang kedua bisa melalui apa?
Karena berbicara soal apa?
Rendahnya kapasitas penyelenggara pemerintah desa.
Ini bisa menjadi peluang.
Untuk apa?
Untuk mengarahkan bahwa kepala desa harus A, B, C, D sesuai dengan intervensi.
Dengan adanya apa regulasi itu tadi.
Nah, inilah yang kemudian.
Kenapa kami menilai bahwa tingkat intervensi kabupaten ke tingkatan desa itu tinggi?
Karena memang prakteknya seperti itu.
Kami melakukan pendampingan di beberapa kabupaten dan beberapa desa.
Karena memang terjadi bahwa kabupaten itu begitu tingginya intervensi di tingkatan desa.
Karena apa? Peluang-peluang dari regulasi yang itu tadi.
Kan ini dana desa itu transfernya kan dari pusat kan nyantolnya ke kabupaten dulu.
Dana desa dari pemerintah pusat ke kabupaten.
Kabupaten mempunyai persyaratan mencairkan dana desa asalkan bahwa desa harus mengusulkan APB desa.
Harus menyusun anggaran pendapatan belanja desa.
Kalau tidak.
Tidak ada itu.
Tidak ada.
Itu kemudian itu tidak dicairkan.
Salah satunya bisa dijadikan alat mobilisasi.
Yang kedua, kabupaten bisa kemudian mengatur desa.
Kalau misalnya kemudian ada sebuah desa yang ternyata tidak membuat APB desa tadi.
Maka uang ini hanya mengendap di kabupaten ataukah ada mekanisme yang harus dikembalikan ke pusat?
Kalau mengendap kemudian dikembalikan pasti.
Karena memang ini secara
Secara sistem seperti itu.
Tetapi kan mengendap dan itu menjadi problem di tingkatan desa.
Kalau mengendap kemudian ditransfer pada waktu yang dalam waktu bulan yang sangat pendek.
3 bulan, 4 bulan harus menghabiskan uang sebesar 700 hingga 800 juta dalam 4 bulan.
Mereka apa dengan kapasitas yang sangat minim.
Itu kan tidak bisa.
Kemudian desa apa?
Desa menghabiskan uang 700 hingga 800 juta.
Minta tolongnya ke kabupaten.
Ini adalah pola.
Pola yang kemudian harus disadari oleh pemerintah pusat.
Nah, dalam hal ini kami merekomendasikan di tingkatan pusat bukan hanya berbicara soal apa?
Berbicara soal akuntabilitasnya.
Tapi berbicara soal transparansinya.
Nah, akuntabilitasnya bagaimana kemudian kabupaten yang diberi kewenangan untuk melakukan.
Pendampingan, pembinaan, dan pengawasan ini tidak cukup efektif.
Pendampingannya adalah pendampingan di dalam penyusunan APB desa.
Bukan mengarahkan desa untuk apa?
Membangun A, B, C, D gitu ya.
Sesuai dengan keinginan kepala daerah atau elit di kabupaten. Itu.
Itulah yang kemudian kenapa elit-elit politik ataupun oknum di tingkatan kabupaten banyak kemudian terjerat.
Kena juga begitu. Karena.
Ini ya tadi yang disadari adalah kapasitas yang cukup rendah di.
Di tingkatan desa.
Dan pendampingnya sama sekali tidak cukup efektif dalam hal ini.
Nah, ini lagi kemudian perlu dilakukan evaluasi.
Karena ini sudah tahun ketiga, saya pikir ini menjadi salah satu.
Dan coba kita bayangkan bahwa ini terjadi di Pamekasan.
Yang paling tidak ya masih ada di sekitaran Pulau Jawa, Madura.
Yang artinya ini muncul karena ada laporan sebuah LSM.
Bagaimana dana desa kalau ada di daerah terpencil di timur Indonesia misalnya?
Itu pasti jadi bancakan jangan-jangan.
Lebih lanjut ya setelah jeda, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Ya, dengan gambaran yang disampaikan oleh Mbak Yeni tadi.
Bahwa banyak sekali aturan aturan yang rentan sekali dimainkan di sana.
Semua tergantung kabupaten.
Dan lain sebagainya.
Sehingga desa bisa saja sebenarnya terkungkung.
Jadi sebenarnya kalau semangatnya dalam undang undang itu.
Kepala desa harus membuat dulu atau merancang dulu APB desa, begitu kan.
Tetapi yang terjadi menurut Anda tidak seperti itu?
Desa diatur oleh kabupaten.
Kalau nggak nurut nggak dicairkan begitu.
Menurut ada nggak dari pantauan Anda kemudian di beberapa wilayah lain?
Dari pihak kabupaten menurunkan dana desa ke desa-desa yang mungkin yang sudah diaturnya.
Bahasa dulunya istilahnya disunat.
Misalnya harusnya dapat 100 juta.
Kalau menurut pemantauan kita ada beberapa daerah seperti itu.
Sebenarnya ada daerah tetangganya Pamekasan ya.
Ada kasus terjadi seperti itu.
Ada penyunatan dana desa sebelum dicairkan.
Itu sebesar 10 sampai 15 juta per desa.
Kalau 300-an desa kayak gitu dikalikan 10 juta kan lumayan gitu.
Untuk elit elit agar.
Agar apa? Tujuannya adalah segera cepat itu didistribusikan ke desa, kan begitu.
Karena kan keinginannya bahwa di dalam aturan pertanggungjawaban.
Kalau Desember itu pertanggungjawabannya apa namanya pelaksanaannya selesai.
Januari bisa dipertanggungjawabkan.
Tapi bagaimana cara mengawasinya?
Kalau misalnya desa kan memang sangat banyak.
Kalau misalnya Anda sudah sebutkan contohnya.
Bahkan tetangganya Pamekasan di situ.
Artinya ini bisa disebut.
Masif dong kemudian.
Hal hal yang terjadi.
Apa namanya, penyelewengan.
Anggaran alokasi untuk dana desa.
Dan ini angkanya tidak kecil sebenarnya kan. Kalau kemudian.
Bagaimana cara mengawasinya?
Kalau bicara soal pengawasan jelas ya.
Di tingkatan pusat, provinsi, kabupaten.
Mempunyai kewenangan untuk melakukan pengawasan.
Di dalam hal ini.
Cuma Yang melakukan pengawasan kabupaten sendiri.
Selain bicara soal pembinaan.
Kemudian pendampingan berbicara soal pengawasan.
Bagaimana kemudian penyelenggaraan pemerintahan.
Di tingkatan kabupaten.
Itu menjalankan sistem.
Di sini adalah sistem akuntabilitasnya.
Berbicara soal eksekutifnya.
Nah, kalau umpamanya Fitra.
Mencoba untuk mendorong bagaimana memperkuat.
Bentuk pengawasan di sini adalah.
Bapak Badan Permusyawaratan Desa.
Nah, inilah yang kemudian.
Kepada apa? Kepada teman-teman di tingkatan pusat.
Bukan hanya mengefektifkan siapa?
Pendamping desa yang sampai sejauh ini.
Kemudian pendamping desa.
Maupun tenaga ahli.
Menurut pengamatan kita.
Di beberapa daerah.
Banyak yang berteriak.
Bilang bahwa kita tidak cukup efektif.
Pendamping desa dan tenaga ahli.
Kemudian hanya memenuhi persyaratan administratif.
Kemudian sudah terima honor begitu saja.
Tapi tidak kemudian menjalankan.
Di dalam undang-undang desa.
Itu di beberapa kabupaten kota.
Nah, inilah yang kemudian kita inginkan.
Bagaimana mencoba untuk.
Membangun pengawasan di sini.
Kalau dulu kita merekomendasikan.
Sulit itu, nggak sulit dilakukan.
Kalaupun kemudian ada komitmen di tingkat
Di tingkatan pusat, provinsi maupun kabupaten.
Karena kita kan berbicara soal sinergisitas.
Kalau perlu sebenarnya.
Di dalam hal ini.
Di dalam pengawasan.
Bagaimana melakukan pengawasan.
Tapi dalam kasus ini.
Ada seorang inspektor juga yang.
Artinya kan begini.
Jadi susah begitu.
Kalau kemudian pengawasnya sendiri.
Menjadi bagian dari permainan itu.
Nah, ini bagaimana, Mbak?
Itulah yang saya tanya.
Kalau misalnya contohlah.
Pembentukan atau pengalokasian anggaran.
Di pemerintah pusat.
Mungkin media tidak kurang kurangnya.
Bahkan juga mungkin.
Tapi kalau daerah-daerah.
Saya coba membayangkan.
Di Pulau Jawa saja.
Masih terjadi seperti itu.
Bagaimana dengan daerah-daerah?
Yang jauh dari jangkauan begitu.
Di situ sedikit.
LSM yang mau benar benar mengawasi.
Dan lain sebagainya begitu.
Apakah artinya dana desa
Ini menjadi sesuatu yang sia sia kemudian.
Kalau menurut kacamata kita.
Bahwa sistem itu tidak terbangun.
Yang di sini bahwa.
Oke lah di kabupaten.
Ini oknum atau elit yang bermain.
Tetapi pertanyaannya adalah.
Bagaimana dengan provinsi?
Bagaimana dengan pusat.
Pertanyaannya lagi pusat.
Untuk apa ada Satgas?
Satuan tugas itu adalah untuk.
Kontrol kan gitu sampai.
Sampai ke tingkatan desa.
Nah, inilah yang kemudian kita.
Sampai sejauh mana kerja-kerja.
Teman-teman di Satgas.
Untuk melakukan sinergisitas itu.
Elit di tingkatan kabupaten.
Itu kemudian tidak semena-mena.
Melakukan hal seperti itu.
Karena ini peluangnya itu banyak gitu loh.
Umpamanya ada 300-an hingga 400 desa.
Mereka bisa kemudian melakukan ini.
Tetapi tidak ada sistem yang terbangun.
Akhirnya ya sudah lah.
Akhirnya dana desa bisa dijadikan.
Hanya nantinya program populis.
Kalau kemudian sistem ini tidak terbangun.
Sia-sia begitu loh dari.
Kemudian naik menjadi 47 triliun.
Naik menjadi 60 triliun.
Sudah ada berapa duit?
Nah, itu yang kemudian kita tidak inginkan.
Apalagi sudah mau menginjak tahun 2000.
Sudah naik gitu loh.
Kaitannya dengan 2018.

Bisa juga digerakkan.
atau dimanfaatkan dana desa ini
Ini yang kemudian hati-hati di tingkatan pusat.
Kami berbicara di tingkatan pusat.
Karena 2018 ini adalah momentumnya untuk pemilu kada.
Saya pikir di kabupaten.
Politik lah ini.
Ya, tahun politik.
Ini yang kemudian.
Bekerja keras di beberapa daerah.
Yang akan menyelenggarakan pemilu kada.
Bisa saja kemudian.
Ya kan bisa dijadikan sebagai alat mobilisasi.
Oleh para incumbent.
Itu bisa terjadi.
Kemudian ini bisa disandra.
Kemudian ini bisa.
Kalau kalian tidak memilih saya.
Atau tidak menjadi salah satu bagian dari.
Dari tim saya.
Saya tidak mau mencairkan itu.
bisa saja seperti itu
Kekhawatiran bisa terjadi seperti itu.
Dari tadi kan kita bicara soal.
Bagaimana kabupaten mendominasi.
Dalam pengelolaan alokasi dana desa.
Ke kepala desa kepala desa.
Ini belum kita bicara.
Ketika kepala desanya sudah terima.
Manfaatnya ke masyarakat.
Juga belum terbangun itu sistemnya yang.
Menurut anda seperti apa?
Nah, memang kalau di beberapa desa.
Memang sudah terbangun ya.
Terbangun bagaimana kemudian.
Sudah berjalan di beberapa desa.
Di dalam penyusunan.
Maupun dokumen-dokumen penganggaran.
Sampai kemudian melibatkan masyarakat.
Di dalam persoalan pertanggungjawaban.
Tetapi tadi yang disampaikan.
Kalau daerah-daerah terpencil.
Kemudian ada tenaga ahli.
Pendampingnya juga ada.
Tetapi tidak cukup efektif.
Inilah yang kita khawatirkan.
Dari 74 ribu desa.
Bisa kemudian kita.
Ini kan baru di Jawa.
Coba kemudian di luar Jawa.
Kami pernah kemudian.
Turun di luar Jawa.
Ada banyak yang kemudian.
Teman-teman di pendamping desa.
Tidak ada sinergisitas.
Dengan teman-teman di kabupaten.
Resource di tingkatan desa ini.
Kemudian bisa dimanfaatkan.
Sesuai dengan keinginannya.
Bukan sesuai dengan keinginannya.
Masyarakat di wilayah tersebut.
di desa desa tersebut ya
Kita mau membangun apa?
Ingin punya apa dan lain sebagainya.
Seharusnya kan dana desa ini kan.
Bagaimana bisa membangun demokratisasi.
Dan bagaimana bisa membangun akuntabilitas sosial.
Dalam hal ini adalah.
Bagaimana mencerdaskan masyarakat.
Di dalam merencanakan pembangunan.
Bagaimana menemukan problematika.
Di wilayah masing-masing tersebut.
Itulah sebenarnya intinya.
Makanya kalau kita berbicara di tingkatan pusat.
Bahwa membangun dari pinggir itu kan.
Bagian dari apa?
Tapi kemudian ketika ada sejumlah permasalahan ini.
Seperti air kran yang dibuka bocor.
Keluar terus entah ke mana begitu ya.
Karena itu tadi.
Di tahun 2014 kita sudah bicara.
Coba itu kemudian difokuskan.
Adakah sebenarnya.
Rentang waktu atau periode khusus.
Untuk mengevaluasi ini.
Dana desa sebentar.
Ini sudah menginjak tahun ketiga.
Kalau menginjak ke tahun ketiga.
Evaluasi dampak itu sudah bisa dilakukan.
Tahun atau 3 tahun.
Berjalan 3 tahun.
Bagaimana sih sebenarnya.
Letaknya ada di Kementerian Desa atau Kemendagri?
Kalau kita bicara ada 7 kementerian kan.
Tujuh kementerian diberi kewenangan.
Kalau dulu yang di SKB itu kan.
Kementerian Dalam Negeri.
Kemudian Kementerian Desa.
Tetapi sekarang sudah ada 7 kementerian.
SKP tidak berlaku.
Yang sudah berjalan saja.
Kementerian Dalam Negeri.
Dalam hal ini adalah urusannya penyelenggaraan desa.
Bagaimana kemudian dampaknya dari peningkatan kapasitasnya.
Ada atau tidak?
Itu yang kemudian harus dievaluasi.
Bagaimana kemudian penyelenggara pemerintahan desa.
Dalam hal ini adalah di aspek teknokrasinya.
Dari menyusun RPJMDes.
Dari menyusun RKPDes.
Dari menyusun APBDes-nya.
Sejauh ini seperti apa.
Kemudian di Kementerian Desa.
Kementerian Desa yang harus dievaluasi.
Pendamping desa dan tenaga ahli.
Yang dicetak Kementerian Desa.
Untuk mengarahkan pengelolaan dana desa ke.
Ke beberapa hal.
Seperti di pemberdayaan desa dan pembangunan desa.
Termasuk BUMDesnya.
Kalau Kementerian Keuangan.
Evaluasi adalah berbicara soal distribusi alokasi.
Karena kan selama ini formulasinya masih Jawa sentris.
Itulah yang kemudian harus.
Kita nantikan saja nanti seperti apa evaluasinya.
Semoga kita tidak terus menerus menyaksikan.
korupsi alokasi dana desa ini.
Karena seperti akan sia-sia uang yang begitu besar.
Dari negara begitu.
Tetapi ternyata tidak sesuai dengan manfaat.
Ataupun semangat untuk.
Membangun dari pinggir tadi ya, begitu ya.
Terima kasih Mbak Yeni Sucipto dari Fitra.
Telah bergabung bersama kami.
Selanjutnya Ketua Umum Partai Perindo.
Mempertimbangkan mendukung Joko Widodo.
Sebagai calon presiden pada pemilu 2019.
Apakah betul dukungan ini?
Karena memang kesamaan visi.
Atau ada aroma transaksi.
Politik di balik dukungan ini.
Kami akan mengulasnya.